Inilah upaya yang dilakukan orang tua AS.
Bocah perempuan berusia 4 tahun.
Warga Jombang Cemara, Cilegon.
Yang hilang sejak 2 Januari lalu.
Setiap hari hingga malam,
Kedua orang tua AS berkeliling ke sejumlah kota.
Di wilayah Banten hingga ke Jakarta.
Menyebarkan selebaran berisi informasi.
Mengenai anak mereka yang hilang. Kita sudah menempelkan di daerah jalan-jalan daerah Rangkas, Majah, di daerah Kalideres, daerah Kampung Rambutan, Pasar Induk, kita sudah nempelin di daerah sana.
AS terakhir kali terlihat bersama kakak laki-lakinya.
Di salah satu mal di kota Cilegon.
Bersama seorang pria dewasa.
Kakak adik tersebut dibujuk.
Seorang pria yang menawari mereka es krim.
Sang ayah berharap ada kabar baik.
Mengenai keberadaan anak keduanya.
Di Semarang, seorang tukang rongsok.
Diringkus tim Tebas Semarang Utara.
Pada Selasa petang setelah beberapa jam.
Menculik bocah 8 tahun, anak seorang penjual nasi.
Saat meringkus pelaku,
Polisi mendapati korban dalam kondisi lemah.
Karena tak diberi makan.
Penculikan bermula ketika pelaku berpura-pura.
Meminta minum kepada orang tua korban.
Yang ada di warung makannya.
Tak berapa lama, pelaku meminjam motor korban.
Dengan dalih mengambil karung untuk barang rongsok.
Yang bersangkutan datang pukul 9.30.
Melaporkan bahwa anaknya.
Dan juga motornya.
Dicuri dan diculik oleh seseorang.
Yang terjadi sekitar pukul 4 dini hari.
Hingga Selasa malam,
Polisi belum mengetahui motif.
Di balik penculikan ini.
Hasil penyelidikan sementara.
Pelaku menolak disebut menculik.
Melainkan hanya ingin membawa korban.
Untuk masuk ke pondok pesantren miliknya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.